Iya dong. Ini yang mau aku kasih lihat ke kamu.
Tapi ini bukan punya aku.
Ini punya kamu?
Aku gak mau.
Loh, kok kamu gak mau?
Aku gak mau, Randy.
Ini kan sebagai bukti kalau misalnya aku perhatian.
Kita tutup acaranya yuk.
Acaranya udah mau selesai.
Kamu jadinya mau pulang sama siapa?
Atau sama Randy?
Aku pengen pulang ke rumah ibu aja.
Ya ke mana lagi?
Kamu harus pulang ke rumah sama kita.
Meka gak pantas tinggal di situ.

Mereka.
Ibu.
nggak semua karaoke

Demi perempuan itu.
Kamu tega mempermalukan mama.
Ini semua terjadi karena ulah mama, Ma.
Mama yang udah mempermainkan hidup Meka.
Bukan cuma Meka, Ma.
Tapi banyak orang.
Demi apa, Ma?
Demi balas dendam.
Atau Mama nggak pengen?
Aku sama Meka bersatu.
Ternyata kamu sudah mulai berani melawan mama ya, Bimo.
Asal mama tau, Ma ya.
Sampai kapan pun, Ma.
Bimo akan selalu perjuangin Meka.
Apa pun yang terjadi, Ma.
Sampai kapan pun kamu gak boleh bersatu dengan Meka.
Karena dia adalah anaknya Ayu.
Meka.
Randy udah nunggu di depan.
Iya dong. Ini yang mau aku kasih lihat ke kamu.
Tapi ini bukan punya aku.
Ini punya kamu?
Aku gak mau.
Loh, kok kamu gak mau?
Aku gak mau, Randy.
Ini kan sebagai bukti kalau misalnya aku perhatian sama kamu.
Randy, aku tuh gak suka kalau misalkan kamu kasih barang-barang mewah kayak gini.
Aku tuh gak suka dimanjain.
Loh, ini bukannya aku manjain kamu.
Tapi kan emang kamu butuh.
Kamu pergi ke kampus, kamu pergi kerja, kamu pergi ke mana.
Ya tapi percuma, Randy.
Buat apa aku punya mobil?
Orang aku nggak bisa nyetir.
Kalau masalah itu mah tenang.
Kan kamu bisa aku ajarin.
Yang penting sekarang kamu terima dulu hadiahnya.
Nah, gitu dong.
Terus sekarang kamu ada kelas nggak?
Nah, mending kita sekarang lihat nyetir mobil. Gimana?
Woi, keluar.
Meka, kamu tenang ya, kamu jangan keluar dulu, biar aku yang ngurusin, oke?
Pak, Pak, Pak, Pak, tenang dulu, Pak. Tenang dulu ya.
Ini teman saya lagi belajar nyetir mobil.
jadi mohon maaf kalau misalnya ada kenapa kenapa
Kalau misalnya ada kerugian atau apa-apa, biar saya bayar pakai duit saya.
Eh, jangan mentang-mentang anak orang kaya lo ya.
Apa-apa urusannya diselesain sama duit.
ya kan tapi nggak ada kerugian pak
Pak, bertahan dulu, Pak.
Aman, udah maju, Pak. Pak, Pak.
Hajar, hajar dia.
Sabar, sabar. Jangan pakai emosi, Pak.
Pak, maaf Pak ya. Mereka kan lagi belajar nyetir, Pak.
Jadi kita omongin baik-baik aja.
iya pak ya
Tapi bapak-bapak nggak ada yang luka kan?
Nggak apa-apa. Cuma kaget aja.
Ajarin tuh kalau nyupir mobil.
Ah, belum bisa di jalan.
Makasih ya, Bimo. Kamu udah.
Bantuin kita. Yaudah.
gitu gitu gitu kurang roboh
Sekarang biar aku nyetir.
Oke?

cuka kalian pasta kameluk sekali ya

Kamu kenapa
Sih? Kamu masih kepikiran?